Ketua Pengurus Pusat Dewan Masjid Indonesia Jusuf Kalla Selasa kemarin menyampaikan.
Masjid dapat digunakan untuk tempat vaksinasi mulai bulan April mendatang.
Keputusan itu dikeluarkan setelah mendapat persetujuan dari Dewan Masjid Indonesia atau DMI bersama Kementerian Kesehatan. Masjid itu harus tidak makmurkan, tapi masjid juga harus memakmurkan masyarakatnya.
Saya baru saja mengadakan persetujuan dengan Menteri Kesehatan.
Bahwa mulai bulan depan vaksin juga diadakan di masjid.
Di masjid-masjid yang besar tentu yang mempunyai fasilitas.
Karena butuh sejuta per hari vaksin, tidak, dan masjid mempunyai suatu perlengkapan yang baik yang punya.
Wakil Presiden Republik Indonesia yang ke-10 dan 12 itu menjelaskan.
Hanya masjid-masjid besar yang memiliki fasilitas memadai.
Seperti bangunan besar.
Lapangan luas yang akan digunakan untuk tempat vaksinasi warga RT RW setempat.
Terkait pemberian vaksin di masjid,
Seorang pengurus masjid di Pancoran, Jakarta Selatan menyambut baik rencana ini.
Namun hal itu harus disertai dengan pengaturan yang ketat agar tidak sampai mengganggu kegiatan ibadah.
Kalau menurut saya bagus dan tepat sasaran.
Tapi jangan sampai mengurangi nilai kesucian masjid itu sendiri.
Contohnya kayak seperti warga non muslim.
Kalau untuk wilayah masjid kan khusus biasanya, khusus untuk muslim yang masuk.
Terus yang kedua masalah yang haid perempuan dan pakaian-pakaiannya.
Kan kita nggak tahu, namanya untuk umum kan semua warga kan bisa masuk.
Kayak gitu aja.
Sementara itu, seorang jemaah masjid yang kami temui.
Mendukung pemberian vaksin COVID-19 di masjid untuk warga sekitar.
Karena dapat mempermudah masyarakat.
Kalau buat saya pribadi sih nggak masalah ya.
Karena lebih dekat ke jangkauan keluarganya gitu.
Nggak terlalu.
Ribet lah istilahnya kalau kata orang awam.
Untuk mendukung langkah ini,
Petugas kelurahan di sejumlah daerah sudah mulai melakukan pendataan masjid.
Untuk menentukan masjid yang dapat digunakan sebagai tempat pemberian vaksin COVID-19. Arya Dita Utama.